Beberapa hari belakangan ini, suhu udara di Surabaya dan sekitarnya terasa sangat panas.
Hingga mencapai 36 derajat Celcius.
Menurut BMKG, panasnya suhu udara ini disebabkan adanya pengaruh gerak semu matahari.
Yang sejajar dengan kawasan di Surabaya.
Dan kondisi ini diperkirakan akan terus terjadi hingga sepekan ke depan.
Masyarakat kota Surabaya dan sekitarnya selama beberapa hari terakhir ini.
Merasakan cuaca panas yang cukup tinggi.
Bahkan, akibat cuaca panas ini, suhu udara di sejumlah wilayah di kawasan Surabaya hingga Sidoarjo.
Pantauan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Juanda.
Cuaca panas yang terjadi di wilayah Surabaya dan sekitarnya ini.
Terjadi akibat gerak semu matahari.
Di mana pergerakan matahari pada siang hari berada tegak lurus di atas kota Bangkalan.
Meski puncak musim kemarau.
Telah berlalu dan kini memasuki masa peralihan ke musim penghujan.
Namun BMKG Juanda memprediksi.
Kondisi cuaca panas di wilayah Surabaya dan sekitarnya ini.
Akan terus terjadi selama sepekan ke depan.
Berdasarkan pergerakan matahari atau pergerakan semu matahari.
Posisi matahari ini sejajar dengan Bangkalan ya.
Jadi memang mendekat ke arah Surabaya.
Namun ini adalah siklus yang biasa, tidak perlu dikhawatirkan.
Sementara terkait kondisi cuaca panas ini,
BMKG Juanda mengimbau kepada masyarakat untuk mengurangi aktivitas di luar gedung atau rumah.
Karena akan berpengaruh pada kesehatan, khususnya kesehatan kulit.